Mang juga sehat.
Oh, kamu mau ke sini?
Ke rumahnya Tisna.
Jam 2 siang ini.
Itu dia, Be.
Lagi di dapur.
Jawabnya ntar aja ya.
Nggak kuat nih.
Kaya mengajak.
Kamang banteng di astana.
Ngarah.
Kong, Bobby berangkat sekolah dulu ya.
Cepet amat lu jalannya.
Iya, Kong, mau bikin tugas dulu.
Babe ngasih uang jajan Bobby lagi.
Kan Din udah ngasih, Be.
Babe jangan terlalu manjain Bobby.
Waktu lu masih sekolah juga gitu.
Jajan lu paling gede sendiri.
Tapi kan Din nggak mau.
Kopinya, Be. Iya.
Alhamdulillah.
Teu karasa capena sabab.
Nu diteang hujan.

Mang juga sehat.
Kamu mau ke sini?
Ke rumahnya Tisna.
Jam 2 siang ini.
Iya atuh, Mang sama Tisna seneng atuh.
Iya, ditunggu, ditunggu.
Halo, assalamualaikum, Pak.
Kang Atang sekeluarga mau ke sini.
Makan siang di rumah.
Main catur yuk, Pak.
Masa mau ngajakin main catur?
Kamu gak pernah dinasihatin sama orang tua kamu ya?
Kata almarhum abah saya pernah bilang waktu kecil.
Eh, mau ke mana nanti dulu?
Dengerin dulu, saya belum beres ngomong.
Nasihat abah saya sama saya pernah bilang waktu saya masih kecil.
Ya udah, terusin dah, saya dengerin dah.
Tahu gua orang Sunda doyannya makan lalapan sama sambel.
Lo beliin aja ayam goreng, tahu, tempe, lalapan, plus sambelnya di restoran Sunda.
Tapi Jak, kalau beli di restoran mah uang saya nggak cukup.
Kalau buat berlima paling juga 100.000, lo beli lauknya aja.
Nasinya lu masuk sendiri.
kalau beli beli aja
kalau beli beli aja
kalau beli beli aja
Apaan sih lu? Serius amat. Kepo aja kamu, Pur.
Be, Ndin dagang dulu ya.
Lu udah sarapan?
Lah, kalau sarapan duluan gimana?
Tadi sarapan pakai bubur sambil nyobain.
Itu obat apa ya?
Kan kemarin ayah habis keliling-keliling cari obyekan.
Badan ayah tuh terasa capek, pegel.
Kram sama kesemutan, Bun.
Nah, katanya dengan minum ini semua rasa sakit itu hilang.
Nanti masakin ayah sop ayam ya.
Ntar kalau obekan ayah itu jadi oke.
Kan ayah dapat komisi yang lumayan, Bun.
Itu kalau deal.
Ya berarti Bunda harus hemat lagi.
Kamu cuma mau ngasih tahu.
Nggak usah dijemput.
Ya udah deh.
Jemput ke mana, Pur?
Mau tahu aja lu.
Emang dia pengen tahu.
Kue apa?
Kue apa?
woda miskin senjata wis updated light alarm
Berangkat dulu ya. Ayah berangkatnya jalan kaki aja.